Kamera milik pengunjung Rumah Sakit Umum Daerah Bangil merekam kegiatan konser band Kotak dalam acara peresmian gedung pelayanan baru pada Rabu malam 2 Agustus.
Konser ini membuat keluarga pasien resah lantaran lokasinya berdekatan dengan gedung jantung terpadu dan instalasi gawat darurat.
Suara musik yang keras bahkan terdengar hingga luar kawasan rumah sakit.
Meski hanya berlangsung satu jam, konser musik ini menuai protes.
Keluarga salah satu pasien merasa terganggu karena konser musik tidak lazim digelar di lingkungan rumah sakit. Menuju tempat konser. Ya,
Pas untuk hiburan lah mungkin. Tapi ya selama tidak ganggu. Kalau ganggu ya yang sakit kan kasihan. Masyarakat tentunya sangat menyayangkan sekali kenapa rumah sakit yang seharusnya itu butuh ketenangan.
Butuh masyarakat pasien-pasien ini butuh support.
Ini malah ada konser musik yang begitu meriah.
Sementara manajemen RSUD Bangil beralasan halaman rumah sakit dipilih sebagai lokasi konser musik.
Sudah melalui berbagai pertimbangan.
Salah satunya pengecekan sound system sebelum acara.
Di kegiatan itu kami memang sudah mengantisipasi.
Mengantisipasi kemungkinan-kemungkinan prediksi yang akan terjadi.
dan kegiatan itu akan menjadi sumber daya menurut masyarakat yang akan datang ke rumah sakit ini
dan kegiatan itu akan menjadi sumber daya menurut masyarakat yang akan datang ke rumah sakit ini

Manajemen RSUD Bangil pun menyampaikan permohonan maaf dan akan bertanggung jawab penuh atas akibat yang ditimbulkan dari kegiatan itu.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.